Muhammad Said, warga asal Pulau Podang-Podang, Liukang, Tupabbiring, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan,
Seolah tidak percaya apa yang dialaminya.
Niatnya beribadah harus berujung mendekam di balik jeruji.
Salah satu anggota jemaah umroh PT Ani Mau Bulaeng, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan ini.
Divonis 2 tahun penjara dan denda 200 juta rupiah.
Dia didakwa bersalah lantaran melakukan pelecehan seksual terhadap seorang perempuan warga Libanon.
Saat tawaf di kawasan Masjidil Haram 23 November 2022 lalu.
Namun hal ini dibantah pihak keluarga yang umroh bersamanya.
Adik saya harus dijerat hukuman 2 tahun penjara dengan tuduhan-tuduhan yang adik saya sendiri merasa tidak melakukan hal itu.
Adik saya tuh memohon bantuan dari.
Dari pemerintahan Indonesia.
Tolong, Pak, bantu adik saya.
Pulangkan adik saya ke Indonesia, Pak.
Muhammad Said ini tidak bersalah.
Saya tahu betul sifat adik saya seperti apa.
Saya tahu akhlaknya adik saya.
Terkait pembelaan keluarga Muhammad Said,
Kementerian Agama Wilayah Sulawesi Selatan yang terus menjalin
Komunikasi dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia Arab Saudi.
Meminta keluarga untuk memberikan bukti-bukti yang bisa menganulir pelecehan seksual dalam persidangan.
Kalau ada bukti-bukti baru yang bisa mematahkan bukti yang dalam persidangan awal.
Hingga kini keluarga masih berharap agar Muhammad Said dibebaskan.
Terlebih, keluarga yang umroh bersama Muhammad Said.
Sudah kembali ke kampung halaman di Pulau Podang-Podang.
Liukang Tupabbiring, Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.